Dan untuk mengelaborasinya kami telah terhubung melalui sambungan Zoom dengan Ketua Harian Komisi Polisi Nasional Benny Mamoto.
Selamat sore Pak Beni.
Ya, dengan Ferdi Pak, terima kasih sudah bergabung dengan kita sore ini. Sehat Pak Beni ya?
Ya, oke. Pak Benny, langsung saja kita diskusi soal kasus yang terjadi di Papua.
Ada jual beli senjata dan amunisi ilegal begitu dari aparat kepolisian ke kelompok kriminal bersenjata di Papua.
Ini tudingannya adalah sebuah pengkhianatan begitu ya Pak ya.
Ada jual beli senjata.
Apa kemudian catatan dari Anda?
Apakah sama dengan kasus sebelumnya bahwa motifnya ini sebenarnya soal kesejahteraan, soal
Ekonomi begitu untuk mencari tambahan bagi oknum tersebut atau ada bacaan lain, Pak Beni?
Ya, yang pertama tentunya saya ingin menanggapi bahwa kalau tadi dikatakan sebagai bentuk pengkhianatan.
Bayangkan saja bahwa senjata api yang dijual ke KB ini nantinya bisa digunakan untuk melawan aparat.
Teman sendiri yang akan menjadi korban di samping masyarakat.
Kemudian yang kedua, kalau
Bicara tentang motif jual beli senjata ini, sejauh ini memang motifnya adalah ekonomi.
Karena apa? Penjualan senjata ilegal ke Papua ini margin keuntungannya tinggi.
Kita semua dengar dari Bupati Intan Jaya mengatakan bahwa senjata dan peluru dibeli dari uang hasil memalak dana desa.
Kemudian minta-minta.
Dari pemerintah daerah dan sebagainya.
Jadi uangnya banyak.
Oleh sebab itu harganya tinggi dibanding yang beredar di luar Papua.
Inilah yang menggiurkan buat oknum-oknum untuk menjual senjata ke arah Papua.
Mengenai sumbernya, kita semua bisa memetakan pertama dari lingkaran dalam sendiri.
Ini banyak misalkan mengambil senjata.
Inventaris, kemudian peluru, selesai latihan ada sisa dikumpulkan, kemudian dijual.
Ini perlu audit.
Pengawasan yang Ya.
Dan sumber yang lain, kita semua tahu sumber senjata ilegal adalah dari daerah konflik.
Dari Aceh, Poso, Palu, kemudian juga dari Ambon.
Yang kasus kali ini adalah dari Ambon.
Tapi kita juga menemukan bahwa asal senjata ilegal ini juga dari daerah konflik negara tetangga.
Apa yang terjadi dengan perampokan Bank BRI Medan itu dari Ani Thailand.
Hasil penjualan narkoba, uangnya dibelikan senjata di sana.
Rute Filipina Selatan kita juga masuk ke Papua.
Jadi masuk dari.
Filipina Selatan menuju ke arah wilayah Sulawesi Utara.
Kemudian Maluku Utara, langsung ke Papua.
Nah, inilah yang menjadi perhatian kita semua.
Pak Benny, ini kalau dilihat dari apa namanya yang Anda jabarkan, artinya pemetaannya secara mappingnya ini masih sporadis begitu ya,
Tidak jelas di mana sumber utama dari pasokan senjata ini.
Kalau internal seperti yang Anda bilang dengan audit pun ini sudah bisa ketahuan siapa yang punya.
Itu senjata dicuri.
Tapi dari sumber sumber lain ini, ada daerah konflik yang di luar Indonesia juga, ada yang di dalam Indonesia sendiri begitu.
Ini bagaimana sampai hari ini pun juga tidak ketahuan satu sumber atau siapa dalangnya, Pak Beni.
Apa apa yang terjadi?
Tergantung kelompoknya ini kelompok apa.
Oleh jaringan teror.
Pemetaannya jelas sekali.
Sumber dari Cina Selatan masuk lewat.
Tawau, Nunukan, kemudian masuk ke Jawa, Thailand Selatan, ke Aceh, dan juga bisa ke Jawa.
Itu dengan mudah dipetakan.
Jaringan teroris juga mendapatkan senjata dari mereka.
Polsek, kemudian diambil senjatanya, menyerang petugas, dan sebagainya.
Nah, untuk pengawasan ini menjadi penting.
Bagaimana pergerakan ini dari satu tempat ke tempat lain.
Ya, melalui jalur darat kita semua tahu.
Lebih mudah.
Mungkin dari pintu pelabuhan ilegal.
Mungkin juga mereka pretelin sehingga bagian per bagian itu terpisah.
Modus-modus seperti inilah yang perlu mendapat perhatian khusus para aparat.
Yang ada di
Entah itu perbatasan antar negara, entah itu perbatasan antar provinsi, di mana jalur legal.
Jalur ilegal. Ini perlu pengawasan yang lebih ketat. Oke, Pak Benny.
Harus belajar dari yang sudah terungkap.
Pak Benny, Anda kan waktu itu kalau tidak salah pernah ke Intan Jaya ya untuk kasus TGPF.
Untuk penembakan pendeta di sana kalau saya tidak salah koreksi.
Artinya Anda juga paling tidak memahami ada medan-medan yang.
Dijadikan celah untuk lolosnya pengawasan suplai senjata dan amunisi ini.
Anda membacanya apa yang kurang di sana?
Apa yang belum optimal di sana?
Jadi perbatasan Indonesia dengan negara luar, bayangkan garis batas laut panjang sekali.
Dan pengawasannya tidak mungkin dilakukan 24 jam.
Demikian juga jalur masuk pelabuhan tikus atau pelabuhan ilegal, pelabuhan tradisional.
Ini juga batas pengawasannya.
Di Sulawesi Utara, di daerah Talaud, itu terjadi yang namanya trade.
Nelayan dari Filipina senjata ditukar dengan hasil.
Itu dilakukan di tengah laut.
Nah, ini pengawasannya kan sulit.
Oleh sebab itu perlu sinergi semua pihak.
Belajar dari modus-modus yang ada.
Maka kita bisa belajar dari kasus itu apa-apa yang harus kita perbaiki.
Apa apa yang harus kita tingkatkan dalam memantau jaringan ini. Oke.
Aspek intelijennya jalan nggak sih Pak Beni?
Aspek intelijennya Anda lihat jalan tidak untuk memantau ini atau mengawasi ini?
Menurut kami perlu ditingkatkan.
Karena modus operandi selalu berkembang dan berubah.
Kita harus paham bahwa para pelaku ini pun mempelajari cara kerja aparat.
Sehingga mereka akan menghindar dari pemantauan aparat.
Sehingga kita harus berpikir terbalik.
Hal-hal yang menurut tidak mungkin, jangan-jangan dia akan lakukan itu.
Ini ibarat api dalam sekam ya Pak Beni ya.
Kemudian bisa saja di atas permukaan ini memang sudah.
Terlihat tidak ada gejolak.
Tapi di bawah ini akan berpotensi untuk muncul kasus serupa.
Apa rekomendasi Anda untuk bisa, ya katakanlah, bisa mengoptimalkan kinerja dari semuanya?
Pengawasan intelijen sehingga tidak ada lagi celah untuk melakukan ini.
Sehingga juga ada kemauan begitu Pak untuk menuntaskan dan mencari siapa aktor intelektualnya begitu.
Yang pertama tentunya pengawasan internal.
Dalam hal ini misalkan gudang senjata.
Tempat menaruh senjata.
Ini perlu diawasi.
Kemudian seluruh latihan.
Itu harus diawasi betul, jangan sampai satu persatu disisakan.
Dua, tiga, dan kemudian.
Pertukaran informasi menjadi penting.
Pemetaan jaringan penjualan senjata ilegal.
Bergerak dari bekas daerah konflik.
Kita semua tahu.
Belum seluruh senjata yang digunakan di daerah konflik itu dikembalikan.
Memang ada waktu itu beberapa yang diserahkan.
Tetapi belum seluruhnya itu diserahkan.
Ketika orang itu membutuhkan uang.
Kemudian tergerak untuk menjual itu.
Oleh sebab itu perlu kerjasama antar aparat.
Sehingga bisa meminimalisir celah perdagangan senjata ilegal ini.
Oke, artinya walaupun belum bisa dioptimalkan.
Tapi tidak, paling tidak bisa meminimalisir begitu ya.
Celah-celah tadi yang menjadi sumber untuk suplai senjata dan amunisi.
Yang kemudian juga digunakan untuk melakukan kekerasan.
Begitu dan kepada aparat itu sendiri.
Terima kasih Pak Beni sudah bergabung dengan kita.